Kamu pergi, Raka. Kamu pergi. Udah, pokoknya sekarang yang
Yang penting aku bawa mama keluar dari sini.
Yuk, Ma. Jangan, sayang, jangan. Jangan, sayang, jangan. Jangan. Sama siapa kamu? Raka, lari, sayang, lari.
Kalau dipikir-pikir, aku ini mungkin termasuk orang yang jahat ya.
Setiap kali aku ngeliat Nontalita bahagia, kok aku malah tambah sedih.
Padahal aku juga udah maksa perasaan aku supaya aku juga ikut bahagia.
Tapi kenapa susah ya?
Gue juga bisa ngelakuin sesuatu.
ini buat lo
Lo. Nih. Ini buat.

cahaya dan satria
ayah makasih ya
Berbagi.
Bahagia karena.
makan yang banyak
makan yang banyak
Bahagia banget.
Cahaya dan
Iya. Kamu. Iya kan?
Makasih ya. Eh, iya.
Iya.
Selamat menikmati ya.
Makasih ya, sama-sama.
Makan yang banyak.
ya makasih ya
Makasih ya. Iya, sama-sama.
Ya, silakan, silakan.
Oke, men. Makan yang banyak ya, makan yang banyak ya. Makasih. Satria.
Mau ngapain kamu beli es sebanyak itu coba, Sat? Ya kan.
Kita kan nih pasangan yang berbahagia, gitu kan. Jadi nggak
Nggak ada salahnya kalau kita berbagi kebahagiaan sama teman-teman lo di kampus.
Pasangan yang berbahagia, kita kan hanya pura-pura pacaran.
Berbahagia gimana sih maksud kamu tuh?
Maksudnya pasangan yang pura-pura pacaran tapi berbahagia.
Ayah, makasih ya. Iya.
Banyak banget loh.
Nggak tega ngeliatin lo sedih.
Nggak usah sedih lagi ya.
Mudah-mudahan esnya bisa bikin lo senyum lagi.
Ya, tapi harusnya kan nggak perlu segini repotnya, Sat.
Kamu ngeluarin banyak uang kan percuma, sayang kan kerjaan kamu.
Kamu kerja capek-capek hanya untuk hal kayak gini.
Lagi pula sepinter-pinternya kita pura-pura pacaran.
Aku tetap nggak bisa lupa sama Raka.
Aku tetap nggak bisa bohongin diri aku kalau aku masih cinta sama Raka, Sat.
Hari ini lagi-lagi gue gak berhasil dapetin hati lo.
Tapi gue tetap punya tekad.
Suatu hari nanti, gue pasti bisa bikin lo suka sama gue.
Dan lo bisa cinta sama gue sebagai kekasih.
Bukan cuma sahabat atau pacar pura-pura.
Makanya jangan coba-coba melawan sama aku.
Gak ada yang bisa ngerebut kamu dari tanganku.
Raka, bebasin Mama.
Dari pagi morning sampai malam night.
Dia belum eat, belum makan.
Belum tidur, belum sleep.
Speak, drink atau minum aja.
Not yet, you know.
You peduli nggak?
No, you nggak bantu I.
You kayak penyanyi you, banyak lagunya you.
You kelayapan keluyuran terus, walk walk terus you.
Saya nggak nyangka akan separah ini.
Sampai Mas Erwin mogok makan.
Saya nggak ada pikiran ke sana, Nyonya.
Nggak tahu, nggak nyangka, nggak tahu.
You tahu persis anak I lagi hancur.
Lagi caur, lihat tuh you.
You bantu I dong.
You sama sekali nggak ada terima kasihnya, you ya.
Sama Erwin anak Ayu nggak mau.
Sama tukang ojek you tempel terus you.
Tempel terus kayak plester.
I nggak mau tahu.
Do not want to know.
You bungkus anak I. Kasih dia.
Makan, kasih dia eat. Kasih dia.
Minum, kasih dia dring. Suruh.
Speak speak. Ntar lama-lama anak.
I bisu, gagu, nggak bisa ngomong lagi.
I udah nggak pernah.
Lagi suara dia. You.
Bungkus anak I.
Geblek lagi di sini.
Sepi ya.
terlalu lama ibu anak ibu bisu dagu

Aku
mengajar awas kamu
Ma. Ma buka, Ma.
Aduh, kamu ngapain ke sini? Udah kamu pergi-pergi. Mah, jadi Mama
Dikurung di sini.
Kamu pergi, Mama dikurung di sini udah beberapa hari. Sayang, kamu bahaya banget, sayang, kamu pergi lari.
Enggak. Mah, ini aku apa ya? Aku.
Aku dobrak. Aku harus.
Harus selamatin.
Sini, yuk. Bentar, Ma, mundur.
Mundur, mundur, Ma, mundur. Aduh, kamu.
Jangan nekat sayang.
Jangan nekat.
Kamu pergi, Raka. Kamu pergi. Udah.
Pokoknya sekarang yang penting.